Pengurus Besar Himpunan Mahasiswa Islam melaporkan Komisioner KPK Saud Situmorang ke Mabes Polri.
Ucapan Saud di salah satu televisi swasta dinilai mencemarkan nama baik HMI.
Puluhan anggota pengurus besar HMI melaporkan Saud Situmorang ke polisi.
Karena ia tidak menarik kembali pernyataannya.
Dan tidak meminta maaf sesuai tenggat somasi 2 x 24 jam yang dilayangkan HMI.
HMI juga akan melaporkan ulah Saud ke Komisi Etik KPK.
Meskipun Saud Situmorang hari ini menyampaikan permohonan maaf,
Pengurus besar HMI berharap penyidik Bareskrim Mabes Polri tetap memproses laporannya.
Alasannya, Saud tidak menunjukkan itikat baik selama tenggat waktu yang mereka berikan.
Pernyataan atau statement overgeneralisasi ini saya kira tidak bisa juga dimaafkan begitu saja, harus kita tetap usut. Di samping di sini juga kita akan ke Komite Etik untuk melaporkan ada pelanggaran kode etik dari pimpinan KPK.
Saya kira Bang Patrick bisa proses secara etik di komisi.
Kamis pekan lalu kepada sejumlah wartawan.
Saud Situmorang melontarkan pernyataan bahwa ketika orang HMI menjadi pejabat,
Mereka akan korup dan jahat.
Pernyataan Saud lantas menuai kecaman dari HMI.
Dan Senin siang, pengurus-pengurus HMI di berbagai daerah berunjuk rasa.